Mbak Enci dengar-dengar ada lagu baru juga ya selain bareng Mas Mustofa, ada lagu lagi?
Jadi sebenarnya ini tuh rangkaian dari album.
Aku mau ngomong alhamdulillah, judulnya Alhamdulillah. Emang judul Alhamdulillah.
Nah, terus itu juga ada astagfirullah, terus ada jangan sombong.
Lebih ke jazz sih sebenarnya, aku lebih mainnya ke jazz.
Makanya ketemu Mustafa, wah, dapatnya tuh musik Timur Tengah kan.
Alhamdulillah kita bikin video klip juga anak-anak pada tari-tarian Timur Tengah lah begitu.
Seru, seru, seru. Ini warna yang beda, tapi tidak menghilangkan makna dari lagu.
Oke, nah kalau Mas Mustafa dan juga Mbak Angie boleh dengan pendapatnya masing-masing.
Soal menyampaikan pesan keagamaan lewat musik itu gimana sih?
Pesan keagamaan buat saya itu pesan hidup aja.
Kalau agama gimana ya, biar hidup enak aja, hidup bagus aja gitu.
Dan melalui lagu itu paling tepat, artinya paling membuat orang secara enteng menerimanya.
Jadi nggak kayak digurui, nggak ada, santai aja gitu.
Masuk, lintas agama juga masuk.
Yang penting niatnya baik. Kalau dari Mbak Angie gimana?
Bahasa aja Allah Akbar gitu kan.
Cuman mungkin kalau misalnya kita dengarnya Allahu Akbar, kok kesannya kok itu milik salah satu agama.
Akhirnya anak-anak aku yang di mana-mana tuh yang juga bukan muslim juga.
Artinya ketika pesan itu tersampaikan bukan khusus pada oh ini harus milik Islam atau enggak.
Tapi lebih kepada seluruh umat manusia itu harus mengakbarkan pencipta.
Ketika berkolaborasi bikin lagu Allah Akbar ini, apa proses yang paling apa ya?
Mungkin ada yang lucu kah? Ada yang tantangannya kah?
Lucu karena ini kan asli Timur Tengah, maksudnya dengan.
Dan aku tuh sebenarnya awalnya lagunya aku Mustafa ini maunya agak ngejazz ya gitu kan.
Tapi akhirnya, oh iya, tapi dia punya spesifikasi dan keunikan dengan lagu-lagu yang ada gambusnya, yang ada apa, sulingnya gitu.
Agak bingung kalau disuruh yang lain gitu. Betul.
Makanya beda itu nggak mesti harus kita jadi berantem, tapi beda itu
Ya Mustafa bisa nyambung, awalnya agak slow, belakangnya dihajar tuh sama gambus dan lain-lain.
Di rumah pun saya kan selalu bikin musik, tiap hari ngerjain musik.
Jadi biasanya saya ngecek juga bagaimana respon anak-anak, keluarga. Kalau udah nyambung ke mereka, oh ini lagunya bagus.
Nah, ini lagu menjadi salah satu favoritnya dari keluarga besar, pasti puterin di rumah gitu.
Mas Mustafa dan Mbak Angie, terima kasih banyak sekali lagi.
Selamat Lebaran, selamat Idul Fitri, minal aizin wal faizin.
Dan pemirsa Kompas TV, jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali, tapi kita dengarkan dulu lagu terbaru dari Mas Mustofa dan Mbak Enji.
Wala haula wala quwwata illa billah.